Ya, alhamdulillah sidang berjalan lancar dan penjelasan dari menteri-menteri tadi sudah jelas.
Terkait dengan apa yang diharapkan oleh hakim majelis.
Tadi kan sudah dijawab bahwa seluruh pembahasan itu dirapatkan di dalam rapat kabinet.
Baik itu rapat terbatas maupun rapat internal. Jadi jelas ini hasil rapat kabinet.
Untuk penyampaian keterangan hari ini apa ada arahan dari Pak Presiden?
Terkait hari ini apakah ada arahan khusus?
Arahan khususnya tidak ada. Jelaskan sesuai dengan tugas dari masing-masing dan fungsi dari masing-masing menteri.
Manicure.